Sebulan yang lalu.
Sebulan yang lalu, Man.
Dan lo gak ngasih tahu gue.
Karena sebenarnya gue pengen jujur sama lo, Lan.
Nyokap lu marah sama gue, Lan.
Dan gue gak mau.
Semua keluarga lo.
Jadi gak ngerestuin hubungan kita.
Gue tahu gue udah salah.
Gue jadi nyakitin perasaan lo.
Lo percaya sama gue.
Nyimpen semua rahasia ini dari lo.
Karena bukan ini yang gue mau sebenarnya.
Gak ada seorang pun di dunia ini.
Yang nyaman nyimpen rahasia orang lain.
Karena rahasia orang lain itu akan menjadi beban bagi orang yang menyimpannya.
Kupaham arti kata abadi.
Telah terpaku di hati.
Selamanya tak akan terganti.
Menjagamu adalah janjiku.
Melihat air matamu.
Karena harapanku cuma satu.
Buatmu tersenyum selalu.
Jadi ada hubungan apa di antara kalian?
untuk terus memberikan humanitas
Sebulan yang lalu.
Sebulan yang lalu, Man.
Dan lo gak ngasih tahu gue.
Lan, lo tunggu di sini ya.
tujuh dua bulan
tujuh dua bulan
tujuh dua bulan
tujuh dua bulan
tujuh dua bulan
tujuh dua bulan
buat jangan lagi
buat jangan lagi
Poin untuk tim SMA Putra 712 berarti kemenangan untuk tim Putra.
SMA 7 12. Selamat, Bu. Ya. Pertandingan sudah selesai. Ya, terima kasih. Iya, sampai jumpa lagi ya.
Jadi ini anak-anak yang berprestasi.
Udah kita tandain juga ya.
Skornya untuk pertandingan ini.
Lu udah janji, Man.
Lo udah janji sama kita berempat.
Gak bakal ada kebohongan lagi.
Lo tepatin dong janji lo.
Gue bukan maksud untuk ngebohongin lo.
Sama aja tau gak?
Sebenarnya lo nganggep gue apa sih? Hah?
Bukan maksud gue.
Tapi bukan cuma lo, Sam.
Yang lainnya juga pada belum gue kasih tahu.
Karena sebenarnya hubungan gue sama
Wulan.
Belum dapat restu dari keluarganya Wulan.
Sam, asal lo tau ya Sam ya.
Rencananya hari ini.
Gue mau jujur ke keluarganya Wulan.
Dan ke semuanya kalau ternyata gue sama Wulan itu udah pacaran.
Lo gak usah kebanyakan alasan.
Kalau tadi gue gak liat kejadian itu.

Lo pasti bakal tetap ngerahasiain ini kan?
lo tersenyumnya sahabat macam apa sih
Asal lo tau ya.
Gue nyesel pernah sahabatan sama lo.
Atau mungkin kata yang lebih benar.
Gue nyesel pernah kenal.
Jadi lebih baik sekarang.
Mau sampai kapan sih?
Kamu itu selalu ganggu terus rencana saya.
Om mau sampai kapan?
Gangguin Wulan sama keluarganya.
Biarkan aja dia di sini. Ayo ikut.